Untung aku udah hapus chat dan hubungan teleponku dengan Ricky.
Feeling aku benar, Papa pasti akan cek handphone aku.
Mama terpaksa lakuin ini.
Ini semua demi Elsa.
Dia sedih sekali.
Karena dia mengira adi tunangannya selingkuh.
Terus saya bisa berbuat apa ya?
Karena sekarang itu yang dia butuhkan.
Beri dia rasa disayang, dicintai, dihargai.
Dan itu yang bisa menyembuhkan rasa sakit hatinya saat ini.
Dan Bapak nggak perlu khawatir.
Saya udah beri obat penenang buat Jessica.
Supaya bisa lebih tenang.
Dan bisa tidur malam ini, Pak.
Makasih ya, Dok.
Saya permisi dulu, Pak.
Tadi saya sama Jessica hendak pergi untuk makan malam.
Tadi mau saya ajak ke restoran saya.

Akhirnya Pandora Cafe.
Nggak sengaja lihat kamu lagi dansa sama Catherine.
Hancur hatinya dia, Ren.
Hancur semua harapannya dia sama kamu.
Saya nggak tahu sama sekali kalau Bella akan datang ke sana.
Dan yang seperti saya bilang sebelumnya, Om.
Kalau saya ini bukan boneka.
Om jangan mengatur.
Jesse juga nggak tahu, saya juga nggak tahu.
Kamu ada di Pandora Cafe.
Kalau kamu ada waktu.
Jessy gak tahu apa-apa.
Dengan kondisi mentalnya dia yang sekarang.
Dia bener-bener gak tahu apa-apa.
Dia cuma tahu kamu tunangannya dia.
dan begitu dia gak tau apa apa
Ngeliat kamu udah sama Catherine.
Tapi mau sampai kapan kayak gini terus, Om?
Dan suatu hari nanti.
Bella harus terima kalau saya udah bukan tunangannya lagi.
Dan yang membuat pertunangan ini hancur.
Itu om sendiri.
Om yang memisahkan saya sama Bella.
Dan om yang membawa Bella pergi.
Dari kehidupan saya.
Tanpa ada kabar sedikit pun.
Saya yang bawa Bella pergi dari kamu.
Itu benar, Kak, saya salah.
Saya bawa Bella pergi dari kamu itu karena apa?
Dan orang suruhan siapa yang membuat kejadian itu terjadi.
Sulit banget situasi kayak.
ya allah hhh
Om.
Irfan benar.
Bella hanya korban dari situasi ini.
Tapi mau sampai kapan?
Bella dibohongin terus kayak gini.
Dan saya pun gak bisa terus terusan deket sama Bella.
Dia yang tersakiti.
aku bisa ke depan
Aku
Aku nggak pernah begini sebelumnya.
Tapi aku mau tahu.
Apa ada yang mama sembunyiin dari papa?
Gak ada chat sama telepon yang mencurigakan.
Semua panggilan masuk dan keluar dari HP mama yang.
Dari HP ku dan Andin.
Mungkin aku terlalu berlebihan.
Curiga sama istri aku sendiri.
Untung aku udah hapus chat dan hubungan teleponku dengan Ricky.
Feeling aku benar.
Papa pasti akan cek handphone aku.
Mama terpaksa lakuin ini.
Ini semua demi Elsa.
ini sarapannya ya
Ya.
Baju ibu basah.
Asinya udah keluar ya?
Sampai basah gini ya baju saya.
Itu bagus kok.
ibu bisa berbual
Bisa pergi ke ruang bayi.
Buat susuin bayi ibu.
Mama akan kasih kamu susu, Nak.
Kamu harus lahir dalam situasi seperti ini.
Sehat ya, Nak.
Kamu mau ketemu papa kan?
Begitu ketemu kamu, papa pasti langsung sayang banget sama kamu.
Sini, nyusu sama mama.
Seperti ini ternyata rasanya menjadi seorang ibu.
Dan tak ingin menukarnya dengan apa pun juga.
Tante.
Aku bolak balik, mending aku langsung nginep aja di Bandung.
2 atau 3 hari ke depan.
Yang terpenting aku nggak akan balik.
Sampai aku ketemu dengan Elsa.
Kamu kok udah siapin koper, mau ke mana, sayang?
Mau ke Bandung mau nyari Elsa.
Sebaiknya kalau ke Bandung jangan sendirian.
Kamu kan baru selesai operasi.

Kamu belum safe bawa mobilnya.
Ya, mama kamu bener, no.
Bandung tuh jauh.
Kalau nonstop nyetir itu 2 jam.
Ya udah nanti papa temenin aja.
Ya. Ya, lagi pula mama juga pengen nyari Elsa loh.